Pihak kecamatan sebelumnya telah menggelar mediasi untuk mencari solusi kasus rumah Pak Eko.
Yang akses rumahnya terkurung oleh rumah warga lain.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil pun mengaku akan turun tangan langsung.
Jika permasalahan Pak Eko ini tak kunjung menemui titik terang.
Mediasi kasus rumah milik Eko Purnomo digelar di kantor Kecamatan Ujung Berung, Kota Bandung.
Musyawarah dihadiri perwakilan Badan Pertanahan Nasional BPN Kota Bandung.
Dinas Tata Ruang, aparat kecamatan, lurah, RT, RW, Eko pemilik rumah, dan sejumlah tetangga Eko.
Berlangsung hampir 3 jam, musyawarah menghasilkan tiga alternatif solusi.
Pertama, rumah Eko dijual.
Kedua, Eko membeli tanah tetangga untuk akses jalan.
Dan ketiga, ada kerelaan hati tetangga untuk memberikan akses jalan ke rumah Eko.
Berat sih hati saya juga.
Dijual pun kalau emang harganya cocok, saya nggak masalah sih saya jual.
Tapi saya di sini kan.
Intinya menegakkan keadilan sesuai sertifikat yang ada. Emang saya niatnya menjual.
Tapi di sini penegakan keadilannya di mana?
Berdasar sertifikat miliknya, Eko mengklaim ada lahan berstatus fasilitas sosial untuk akses jalan ke rumahnya.
Namun, menurut Eko, lahan tersebut diklaim tetangganya sebelum akhirnya dijual dan dibangun rumah oleh pihak lain.
Rahmat, tetangga Eko, membantah soal penutupan akses.
Apalagi sebelum membangun rumah, Rahmat pernah menawarkan Eko untuk membeli sebagian lahan miliknya. Ini sekarang sudah dibangun. Tanah kami ini.
Kabar mengenai masalah yang dialami Eko pun viral ke media sosial hingga mendapat perhatian dari Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Menanggapi hal tersebut, Ridwan Kamil menyerahkan sepenuhnya masalah ini kepada Pemkot Bandung.
Yang saat ini dipimpin oleh mantan pasangannya saat menjadi wali kota, yaitu Oded M. Danial.
Rencananya, Eko akan kembali bermusyawarah dengan tetangganya untuk mencari jalan keluar.
Jika tidak membuahkan hasil, Eko akan membawa kasus ini ke pengadilan.
Beli lahan punya tanah ini.